Kita awali berita dari Probolinggo.
Mendekati bulan suci Ramadan.
Anggota Satpol PP Kabupaten Probolinggo.
Semakin gencar merazia hotel kelas melati.
Dan tempat karaoke.
Hasilnya sepasang mahasiswa digerebek.
Saat berada di sebuah kamar.
Petugas juga mengamankan beberapa pemandu lagu.
Serta 3 orang mucikari.
Salah satu anggota Satpol PP Kabupaten Probolinggo ini.
Langsung berlari menuju salah satu kamar.
Di sebuah hotel melati di Paiton, Probolinggo.
Di kamar tersebut.
Petugas mendapati satu pasangan yang berstatus mahasiswa di Jember.
Berada di dalam kamar yang sebelumnya tertutup rapat.
Diduga berbuat mesum.
Pasangan tersebut kemudian diamankan ke mobil Satpol PP.
Razia kemudian dilanjutkan ke sejumlah rumah karaoke.
Di wilayah Paiton yang diduga sering dijadikan.
Ajang pesta miras dan tarian telanjang.
Di tempat tersebut.
petugas mengamankan sebuah kamar
Sebuah mobil yang berisi sejumlah wanita pemandu lagu karaoke.
Yang berusaha kabur dari razia petugas.
Mereka akhirnya ikut diamankan.
Karena tak satupun yang membawa kartu identitas diri.
Sementara dari sebuah lokalisasi.
Petugas amankan tiga mucikari yang diduga.
Menyediakan perempuan dengan cara seks kilat.
Mereka yang terjaring razia.
Akhirnya dibawa ke kantor Satpol PP.
Untuk dilakukan pembinaan.
Yang terjaring pada operasi hari ini.
Ada 8 orang.
Salah satunya ada mahasiswi.
Ada pemandu lagu di karaoke di Kecamatan Paiton.
Rencananya pemandu lagu dan mucikari.
Akan diperiksakan kesehatannya.
Ke Dinas Kesehatan Probolinggo.
Sementara pasangan mahasiswa diminta surat pernyataan.
Untuk tidak mengulangi perbuatannya lagi.